Angin puting beliung disertai hujan lebat.
Senin pagi memporak-porandakan pemukiman warga di Kecamatan Wlingi, Blitar.
Akibatnya puluhan rumah warga rusak parah.
Seperti inilah suasana pada saat angin puting beliung disertai hujan.
Melanda kawasan pemukiman warga di Kecamatan Wlingi, Blitar.
Dan seperti inilah puing-puing kerusakan akibat hantaman angin puting beliung disertai hujan.
Puluhan rumah warga rusak bagian atapnya.
Bahkan sebuah kafe serta tempat tinggal pemiliknya roboh rata dengan tanah.
Sebuah rumah juga tertimpa tower radiokomunikasi hingga rusak di bagian atap.
Sementara sejumlah bangunan, gedung sekolah, serta masjid juga mengalami kerusakan parah.
Aliran listrik sempat terputus hingga 2 jam lamanya.
Menurut warga, angin kencang terjadi sangat cepat.
Dengan didahului suara gemuruh dan memporak-porandakan bangunan.
Sementara di Trenggalek, tanah longsor terjadi di jalur utama Desa Bangun dan Bendoroto.
Timbunan material tanah dan bebatuan dari tebing setinggi 15 meter menutup seluruh badan jalan.
Pada ruas Jalan Bangun Bendoroto inilah terdapat 5 titik bencana tanah longsor.
Longsor terparah berada di dekat jembatan utama bangun dengan panjang material longsor mencapai 25 meter dengan ketinggian 2 meter.
Tanah longsor terjadi setelah wilayah kecamatan ini diguyur hujan deras selama lebih dari 3 jam.
Ada kurang lebih 5 titik. 5 titik. Yang longsor ini menghubungkan mana dengan mana, Pak, ini, Pak? Yang ini? Ya. Kalau yang longsor ini menghubungkan Desa Bendoroto ke Desa Bangun.
Proses evakuasi material longsor membutuhkan waktu lebih dari 5 jam.
Hal ini karena volume timbunan material longsor ini cukup banyak.
Rencananya proses evakuasi akan dilanjutkan pada hari ini untuk menyingkirkan beberapa titik longsor yang lain.
Yosibio Novianto, Fadli Rahmawan, Blitar dan Trenggalek.